Di depan kantor Om. Dia pasti dehidrasi, Om. Dia bukan urusan kamu.
Kalau benar-benar terjadi, it's gonna be so fun.
Pangeran lagi ada di kantor bokapnya Mel.
Gue harus ke sana, Cit.
Gue masih bingung.
Ngapain Putri ada di kantor daddy-nya Mel?
Gue gak tau, Cit.
Tapi perasaan gue gak enak banget.
Putri. Tunggu, gue ikut dong.
Mendingan lo gak usah ikut.
Soalnya gue mau ngebut.
Ntar lo protes lagi kayak kemarin.
Gue gak mau lo sampai kenapa-napa, Riz.
Gue gak mau sampai lo kena masalah juga.
Ada apa lagi sih tuh berdua?
Baru tahu, Vanya.
Ternyata masih musim ya.
Yang namanya temen makan temen.
Iyalah, maksud gue Citra.
Kan kalau di depan si cewek asongan.
Mereka kayak bestie.
Eh, ternyata dia suka tuh sama cowoknya si kulkas.
Dia Muna dong berarti.
Ya sama-sama Muna lah itu sahabat berdua ya.
Elsa tuh suka sama pangeran diam-diam.
Sama ini juga suka sama Rizky.
Lo berdua ngomong apa?
Putri juga Muna.
Lo berdua jaga ya omongan lo.
Kalau lo berdua gak tahu apa-apa tentang masalah kita berdua.
Mending lo berdua diem deh.
Terus kalau lo berdua nekat,
Gak usah ngomong kayak gitu di belakang gue.
Be aja deh.
Kok lo kasar banget sih bawa-bawa fisik segala?
Berani-beraninya lo kayak gitu ke temen gue.
Dia tuh gak ada salah apa-apa, tau gak?
Harusnya minta maaf sama Putri gara-gara perkataan lo yang kurang ajar itu.
Tapi kalian berdua.
Malah lebih mentingin mention ke fanbase-nya si Mel ketimbang ke Mel sendiri.
Biar makin terkenal.
Eh, gue gak habis pikir sama kalian berdua ya.
Lo mau panjat sosial?
Udah tahu sahabat lo tuh lagi buta.
Lu malah cari sensasi.
Ata, lo gak usah ngarang deh.
Sama aja lo berdua.
Lo kenapa malah belain si cewek ini sih?
Mau jadi sohibnya cewek asongan juga?
Bukan urusan lo kok.
Ngapain sih lo tahan-tahan gue?
Emang gue gak bisa ngadepin mereka berdua?
Gue tau lo kuat.
Tapi sekarang ini lo itu pacar gue, Cit.
Gue gak mau ya.
Sampai lo kena jebakan Batman sama mereka.
Dan gue juga gak mau.
Sampai lo kena masalah di kampus ini.
Harusnya yang lengkap dong bilangnya.
Makasih ya pacarku yang ganteng.
Jadi jelas gitu penyampaiannya.
Pacaran sama sohibnya cewek asongan.
Kenapa harus malu?
Satu.
gak ada apa apa
Nunduk sih?
Jangan macem-macem deh lo.
Gak apa-apa kan nyuri-nyuri dikit.
Itu si Citra udah bener-bener keterlaluan.
Gak apa-apa kan, tadi serem banget tau ditarik gitu sama cewek alien.
Untung lo belum digrauk atau dijambak gitu.
Emang itu dasar si Citra tuh gak punya sopan santun banget deh.
Ata juga nyebelin lagi pakai ngebelain si cewek alien kayak gitu.
Jangan-jangan Atta sekarang seleranya turun kasta juga kayak pangeran.
Terus suka cewek-cewek receh kayak Citra.
Ya Lord, masa si Ata sukanya sama cewek alien kayak gitu?
Ya kalau pacarannya sama gue sih ideal.
Nggak, tapi lo sadar kan tadi yang dibelain itu Citra, bukan lo.
Fix banget, ntar lama-lama dia suka sama itu si Citra.
Yuk, sumpah gak cocok, gak cocok, gak cocok, gak cocok.
Masa dia pacaran sama sohibnya si cewek asongan?
Ya, Vanya, think about it, itu pas banget.
Pangeran suka sama cewek asongan, sahabatnya suka sama cewek receh.
Enggak, enggak, enggak.
Gak terima banget sih lo.
oh tak apa
Pak, Pak, ruang medis di mana, Pak?
Ini ada yang pingsan butuh pertolongan.
Mas, di kantor ini memang ada ruangan P3K.
Tapi perempuan ini tidak boleh dibawa masuk.
Bapak nggak lihat?
Dia lagi pingsan, Pak. Dia butuh bantuan sekarang.

Saya datang ke sini.
Nunggu di depan kantor Om.
Dia pasti dehidrasi, Om.
Dia bukan urusan kamu.
Urusan kamu adalah ngejagain Mel.
Om gak lihat? Dia lagi pingsan, Om.
Saya nggak mungkin diem.
Saya tidak peduli, Pangeran.
Mel ada di dalam mobil om.
Saya pastiin dia aman sebelum saya ke sini.
Aman dari mana kamu tahu?
Tahu dari mana kamu aman?
Ini demi rasa kemanusiaan, Om.
Kemanusiaan kamu bilang.
Kamu bilang sama saya kemanusiaan.
Mel itu sudah buta, Pangeran.
Itu gara-gara kamu.